Kita awali berita dari Surabaya. Seorang pria tewas bersimbah darah usai melompat dari lantai 6 gedung Mall Mega Grosir ITC Rabu sore.
Diduga korban nekat mengakhiri hidupnya karena ditinggal sang kekasih.
Pria ini ditemukan tewas tergeletak di lantai dasar setelah nekat melompat dari lantai 6 Mall ITC Mega Grosir pada Rabu sore.
Dari identitas korban diketahui bernama Ferry Eko Warno, warga Jombang yang beralamat di Jalan Tanah Merah, Surabaya.
Kejadian bermula saat pria berusia 34 tahun ini tengah berada di area parkir lantai 5 di bagian utara.
Namun tidak berlangsung lama, korban melanjutkan perjalanan ke lantai 6 dan seperti terlihat mondar-mandir kebingungan.
Tidak lama kemudian, pria ini nekat naik dinding pembatas dan melompat hingga akhirnya tewas.
Belum diketahui motif dari pria yang melompat.
Ini tetapi pihak kepolisian tengah menyelidiki kasus ini.
Saat dievakuasi, petugas hanya menemukan dompet berisi kartu identitas serta uang sebesar Rp10.000.
Kemudian jenazahnya dibawa ke rumah sakit Dr. Sutomo untuk diotopsi.